Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Kasus kopi sianida dengan terdakwa Jessica Kumolo Wongso.
Ternyata menginspirasi warga Surabaya untuk membuat kopi kemasan. Lewat kreativitasnya, Safri membuat kopi merek Jessica lengkap dengan fotonya. Pemberitaan Jessica Kumolo Wongso dengan racun sianidanya ternyata tidak hanya menyita layar kaca, tapi juga menginspirasi Safri Haris, warga Surabaya, untuk membuat kopi kemasan.
Lewat kreativitasnya, Safri menciptakan kopi dengan merek Jessica, lengkap dengan fotonya. Ide
Produksi kopi Jessica ini berawal dari keprihatinan terhadap kasus tersebut.
Ia pun memanfaatkan momen tersebut untuk mencari keuntungan.
Meski bermodal nekat, kopi Jessica buatannya bisa diterima para penikmat kopi.
Bahkan beberapa hari terakhir, kopi Jessica laris manis dipesan.
Dan bisa laku 3 hingga 4 lusin.
Saat ini, Safri hanya memproduksi kopi Jessica kemasan besar 150 gram.
Dengan harga Rp15.000.
Safri sadar produk buatannya ini beresiko.
Namun ia siap menghadapi tuntutan.
Jika suatu saat ada yang menggugat produk kopi kemasannya tersebut.